Tahun sudah Yahya Edward Hendrawan menjadi pendakwah.
Tetapi ia tak tampil dengan peci.
Namun Ustadz Yahya memilih kostum badut.
Para tetangga di Sudirman Pinang, Tangerang, Banten mengenal sosoknya sebagai Om Yahya Badut.
Sebelum pergi mengajar mengaji, ia melukis wajahnya terlebih dahulu.
Ia telah piawai menggunakan bedak, lipstik, hingga pensil alis untuk menyulap wajahnya menjadi tampilan badut.
Sang Ustadz Badut kerap bekerja ditemani putranya berumur 5 tahun yang juga mengenakan kostum serupa.
Bacil alias badut cilik, begitu panggilannya untuk sang buah hati.
Bacil dengan senang hati di make up dan mengenakan pakaian badut seperti ayahnya.
Kali ini ia mengisi kelas tentang makhraj.
Di Yayasan Panti Asuhan Darussalam An-Nur, yakni cara membaca huruf Al-Quran.
Selama satu jam, aksi mengajarnya diselingi kelakar khas badut yang membuat murid-murid terhibur sekaligus mendapat ilmu.
Awalnya aksi mengajar agama dengan pakaian badut sempat ditentang orang tua. Orang tua saya ngeliat, ting, tong, lu kok ngajar ngaji kayak gitu? Muka lu coreng-coreng, gua malu nih orang tua sambil napak dada. Gua malu, lu jangan kayak gitu kalau ngajar ngaji. Namanya orang Betawi ngomong kayak gitu. Gua malu tong, lu buka tuh make up lu, lu buka hapus. Lu jangan kayak gitu kalau ngajar.
Ngaji mah biasa aja pakai sarung, pakai peci, pakai baju kokoh, yang muka lu coreng-coreng. Nah,
Salaman, tapi salaman kita tidak diterima. Rasanya.
Kita sudah cinta dengan anak-anak. Jadi anak-anak itu penyemangat buat diri saya.
Ide mengajar agama dengan kostum badut datang dari sesama ustadz di yayasan.
Sosok badut awalnya asing di mata santri, namun lambat laun malah menjadi daya tarik dan hiburan saat menerima ilmu agama.
Kami bersama Ustadz Badut dan Badut Badut bersama Darussalam An-Nur.
Dan kami bina menjadi sosok badut, packaging badut, Abu Nawas Masak ini supaya anak-anak panti asuhan, anak-anak pondok pesantren lebih terhealing.
Lebih terasa ada sesuatu yang beda, itu yang membuat mereka punya semangat belajar.
Saya dulu sempat nggak suka sih sama pelajaran, sempat Ustadz pakai kayak kostum badut gitu, sempat nggak suka.
Karena saya pas umur 5 tahun, saya sempat takut sama badut.
Nah, semenjak saya tahu badut, tahu dari.
Ustadz Yahya Badut bisa ceramah, saya mulai suka dari penampilan ceramah.
Terus kadang suka ada lucu-lucuannya, ada atraksi sulapnya. Saya mulai suka dari situ.
Selain mengajar mengaji, Yahya juga membuka Taman Baca Badut Syariah sejak Januari 2020.
Agar anak-anak di era gadget ini tetap gemar membaca.
Di luar kegiatannya sebagai pendakwah dan pengajar,
Yahya memenuhi kebutuhan sehari-hari dengan mengisi acara seperti ulang tahun.
Semua itu ia lakukan agar tetap bisa menyemangati anak-anak.
Supaya pintar mengaji dan gemar membaca.
Gilang Biantara, Indra Raharja, Tangerang, Banten.